Kita ke informasi selanjutnya, setelah menjalani perawatan medis di rumah sakit selama 38 hari.
Rina Wulandari, wanita yang menjadi korban penembakan orang suruhan Kopral II Muslimin.
Akhirnya diizinkan pulang ke rumah.
Ia sudah boleh beraktivitas normal karena luka tembak di perutnya telah nyatakan sembuh.
Selasa sore 30 Agustus lalu, Rina Wulandari dibawa keluar bangsal.
Menuju pintu utama Rumah Sakit Umum Pusat Dr. Karyadi Semarang.
Rina langsung dimasukkan ke dalam mobil ambulans mini.
Untuk diantar ke rumahnya di Asrama Batalion Arhanud Semarang.
Tim dokter menyatakan luka tembak di perut Rina telah sembuh.
Selama 38 hari, Rina menjalani perawatan medis dan operasi untuk memulihkan diri.
Rina pulang dengan didampingi tim kesehatan Kodam 4 Diponegoro.
Dan tim medis Rumah Sakit Tentara Bakti Wira Tamtama, Semarang.
Dina Wulandari ditembak orang tak dikenal pada 18 Juli silam.
Hasil penyelidikan tim.
Gabungan Polri dan TNI menemukan penembakan dilakukan oleh 4 orang.
Yang disuruh oleh suami Rina sendiri, yakni Kopral II Muslimin, anggota Arhanud Semarang.
Kondisi terakhir baik, ya, tekanan darah, kemudian suhu, frekuensi jantung baik.
Luka operasi juga baik, ya. Jadi kemudian aktivitas.
Bu Rina juga sudah mulai beraktivitas, jadi secara umum tidak memerlukan perawatan lagi sehingga bisa.